Dari season sebelumnya sebelumnya juga. Iya, dan sebelumnya sebelumnya.
Kayak mungkin ya pas yang pas di Houston kan dia pakai daleman banyak tuh kan.
Kita kadang-kadang juga mengambil mereka.
Fans Lakers punya LeBron, punya segalanya.
Inilah si Sacramento lah.
Kan sempet ASG tuh Cen. Lu gak bareng si Sandi ya? Iya.
Maksudnya gue seneng.
Kan? Masih. Roster kayak di